Sebuah truk dan mobil terperosok ke dalam lubang galian proyek underpass.
Kentungan, Sleman, Yogyakarta, Selasa pagi.
Tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini.
Polres Sleman hingga kini masih melakukan proses penyelidikan.
Untuk mengetahui penyebab amblesnya jalan proyek underpass ini.
Sementara itu proyek underpass Kentungan saat ini dihentikan sementara.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Hendrawan Setiawan di Yogyakarta.
Hendrawan, selamat sore.
Hendrawan, bisa dijelaskan kembali kronologis kejadian amblesnya jalan di proyek underpass Kentungan ini?
Ya, Ferdi, seperti yang Anda sampaikan sebelumnya ada dua kendaraan.
Satu truk dan satu kendaraan Land Rover yang terguling ke pekerjaan underpass di daerah Kentungan.
Di Jalan Ring Road Utara Sleman, daerah Istimewa Yogyakarta.
Dan ini terjadi sekitar pukul 10-an waktu Indonesia Barat.
Dan beruntung tidak ada korban jiwa.
Dalam kejadian ini karena pengendara mobil sudah sempat keluar sebelum mobilnya terguling ke pekerjaan.
Di underpass di Kentungan ini.
Sementara truk yang sebelumnya terguling lebih dulu hanya dikemudikan oleh satu orang.
Dan dalam keadaan yang baik baik saja dan ada sedikit lecet saja yang berada di tubuhnya.
Dan baru saja kalau kita melihat pekerjaan yang ada.
Di underpass ini saat ini dihentikan.
Dan lalu lintas yang berada di sebelah
Kalau saya bisa jelaskan, pekerjaan underpass ini berada di sebelah melintang dari barat ke timur.
Di Jalan Ring Road Utara dan sementara itu kejadian berada di sisi sebelah utara.
Dan di sisi sebelah utara ini saat ini kondisinya ditutup.
Tidak boleh ada kendaraan yang melintas.
Sementara itu di sisi yang lain, di sisi selatan sebenarnya kendaraan masih bisa melintas.
Sementara itu, pekerjaan yang dilakukan oleh Istaka Karya saat ini dihentikan di lokasi terjadinya tergulingnya.
Dua kendaraan ini di underpass di Kentungan ini.
Belum ada informasi atau konfirmasi resmi dari pihak Istaka Karya.
Tentang apa yang menyebabkan amblasnya tanah yang membuat dua kendaraan ini terguling. Ferdi.
Belum ada hasil penyelidikan sementara, apakah kemudian juga ada korban jiwa?
Tragedi ini, Hendrawan?
Ya, penyelidikan masih dilakukan oleh pihak Polres Sleman terkait dengan penyebab.
Dan kemudian siapa yang harus bertanggung jawab dan mengapa ini bisa terjadi.
Dan seperti yang saya sampaikan tadi, tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini.
Dan bahkan beberapa saat yang lalu sebelum saya melaporkan,
Kendaraan Land Rover sudah berhasil dievakuasi.
Dan isi dari salah satu truk yang membawa.
Kayu ini juga saat ini sudah dipindahkan muatannya ke truk lain.
Dan saat ini seperti yang saya sampaikan.
Masih menunggu hasil penyelidikan dari pihak kepolisian.
Dan juga konfirmasi dari pihak kontraktor yang menggarap.
Proyek underpass Kentungan di Jalan Ring Road Utara Sleman.
Daerah Istimewa Yogyakarta ini, Ferdi.
Baik, terima kasih Hendrawan Setiawan dari Sleman, Yogyakarta.